Kerupuk mie goreng pasir merupakan panganan rakyat yang masih tetap eksis.
Di tengah maraknya aneka jenis jajanan kekinian, kerupuk mie goreng pasir tetap tidak kehilangan pangsa pasar.
Salah satu produsen kerupuk mie goreng pasir yang masih tetap eksis adalah Sarini.
Warga RT 1 RW 5 Kelurahan Pasar Batang, Brebes.
Bersama keluarga, wanita ini setiap hari memproduksi kerupuk mie hingga ribuan keping.
Untuk membuat kerupuk mie ini, kerupuk mentah terlebih dahulu diolesi bumbu bawang putih campur garam, kemudian dijemur hingga kering.
Sedang untuk media penggorengan, cukup memakai pasir, wajan, dan spatula kayu.
Pasir yang sudah dicuci bersih dan kering dimasukkan di atas wajan hingga panas.
Untuk mendapatkan kerupuk yang benar-benar renyah, harus melalui dua kali penggorengan.
Penggorengan pertama dilakukan sampai kerupuk panas dan bentuknya sedikit mengembang.
Tahap ini menggunakan pasir yang tidak terlalu panas.
Tahap kedua, kerupuk setengah matang digoreng lagi di pasir yang sangat panas hingga mekar dan renyah.
Dengan adanya harga minyak mahal ini terpengaruh nggak?
Oh, pakainya Pak.
Produk kerupuk yang dihasilkan kemudian dijual di pasar-pasar.
Namun demikian, banyak penjual makanan yang datang membeli untuk dijual kembali.
Kerupuk mie goreng pasir banyak digemari karena lebih terasa bumbunya dibanding kerupuk yang digoreng menggunakan minyak.
Makan mie Goreng pasir. Goreng pasir.
Karena nggak pakai minyak.
Menurut Mbak rasanya gimana?
Soalnya kan dikasih bumbu.
Ada rasa bawang putih bawang putihnya gitu.
Dalam sehari, Sarini bisa memproduksi hingga 5.000 keping.
Kerupuk tersebut dijual seharga Rp1.000 tiap 6 keping.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.